Berarti hilang dong.
Ya berarti kagak ada maksud gua.
Ya hilang kan maksudnya?
Ya tadi gue tanya kagak ada.
Ya kagak ada maksud gue berarti itu.
Ya hilang, gua dibilang di dalam.
Ya berarti hilang, Pak.
Memangnya antum anak walat?
Anak kelas 1 SD.
Anak umur 7 tahun.
Kita nggak boleh malu.
Nggak boleh rendah diri.
Jadi apa diri kita sendiri.
Jangan ikut-ikut orang.
Antum ngajarin ana.
Ilmu antum masih seujung kuku.
Antum masih hijau.
Antum masih bocah ingusan.
Antum belum pantas.
Jauh dari fantas.
Yang berhak menghakimi.
Ana lagi kasih tahu antum.
Antum malah pergi.
Ana telepon orang tua antum di Denpasar.
Biar antum secepatnya dipulangkan ke Bali.
Cari kuman di Pantai Kuta.
Tadi betul sih kata Rimba.
Yang berhak menghakimi itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Antum bela siapa?
Bella itu.
Mau antum ana pulangkan ke Tasikmalaya.
Mau antum ana pulangkan ke Cilacap.
Kembali bertani seperti biasa.
Manusia tempatnya salah.
Berapa ribu santri di pesantren sini.
Kalau ana salah tempat asal antum dilahirkan.
Antum dari Solok, ane bilang Tasik.
Kita mesti cari rumah Ustadz Zulkifli ke mana lagi nih?
Udah capek banget.
Kayaknya lebih susah nih.
Dari nyari Ustadz Beling.
Kita nggak tahu ciri-cirinya gimana.
Jenggotan apa gimana?
Cuma tahu namanya doang.
Ya udah kita ke rumah Ustadz Hamid dulu aja.
Buat jawab pertanyaan saya.
Ya udah deh, boleh.
Siapa sih?
Alamatnya malu kan?
Kagak, ini gue lagi cari.
Bebel amat apa jadi orang?
Gue jalan sama Tommy.
Bawaan gue mau gulung lu aja.
Lu cari di dalam dah.
Gue nyari juga nih di sini dah.
Kok gak ada ya?
Jangan di sini lagi nih.
Tapi kagak ada.
Simpen di mana sih apa?
Sini juga kagak ada lagi.
Berarti hilang dong.
Ya berarti kagak ada maksud gua.
Ya hilang kan maksudnya?
Ya tadi gue tanya kagak ada.
Ya kagak ada maksud gue berarti itu.
Ya hilang, gua dibilang di dalam.
Ya berarti hilang, Pak.
Ampun, gimana carinya?
Aduh, gimana alamatnya?
Bodo amat dah, gimana ntar dah.
Kok cuman kurma sih?
Bu, maaf ya, emang cuma adanya ini.
Lagi pula kan kurma memang disunahkan ketika kita berbuka puasa.
Hadis riwayat Imam Abu Daud.
Ketika kamu berpuasa, hendaklah kamu berbuka dengan kurma.
Jika tidak ada kurma, maka berbukalah dengan air.
Sebab air itu suci.
Semua itu supaya kita tidak terlalu kenyang.
Saya ini sudah nahan lapar seharian.
Masa bukannya cuma kurma?
Ya, tapi kan bukan berarti setelah kita berpuasa.
Terus pas buka bisa makan seenaknya, Bu.
Aduh, aduh, aduh.
Saya ini mau buka, bukan mau diceramahin.
Ibu malah dosa loh.
Kalau udah waktunya buka tapi nggak segera dibatalkan puasanya.
Mereka ini saksinya, Umi, Gabuk dan Irman.
Iya Umi, aneh udah gak tahan.
itu itu itu
Kalau menurut Ana, Umi.
Sebaiknya rimba itu dikeluarkan saja.
Dipulangkan kepada orang tuanya.
Sebelum santri-santri yang lain.
Ketularan bandelnya, Umi.
Setiap orang tua.
Yang menitipkan anaknya di sini.
Punya akhlak yang semakin baik.
Melihat orang tua Rimba.
Kecewa sama anak mereka.
Kamu yang sabar, Faruk.
Kemampuan kamu diuji.
Bisa jadi contoh yang baik.
Harus bisa jadi guru yang baik.
Ana bisa jadi guru.
Bagi mereka, Umi.
Jadi hilang kan tuh alamatnya.
Kalau bukan lu siapa?
Untuk nemuin tuh alamat.
Dan akhirnya ketemu.
Maka pasti ketemu.
Kalau Allah tidak mentakdirkan kita.
Untuk ketemu tuh alamat.
Kagak bakal ketemu.
Terus bagaimana nih?
Jadinya kita harus ke mana?
Cuma satu yang gue inget.
Di alamat itu.
Di Jakarta ini, Poi, ya.
Rumah itu banyak banget.
Ada ribuan rumah yang
Pagarnya warna biru.
Apa yang lo ingat?
Di alamat itu.
Di Jakarta ada ribuan gang mawar.
Kalau nggak mawar, melati.
Mawar melati, mawar melati.
Terus bagaimana nih, Poi?
Alamatnya Ustadz Fadlan.
Kalau kagak ketemu alamatnya.
Gua juga yang amsong.
Gua kagak dapet.
Nanya sama Ustadz Rehan dah.
kagak mana deh gue
Ada gua.
Gak dapet jawaban gua.
Gue kekenyangan ya.
Capek dengan omongan lu.
Habis buka tadi, kenyang perut gue.
Makan kagak kira-kira sih lo.
Tadi si Umi tuh kasih kode tau Bang Ustadz.
Kode apa gabung?
Udah Ustadz indah peka yo.
Tadi tuh Umi bermaksud bawa.
Harus tegar ngadepin rimba.
Apalagi kalau misalkan Bang Ustadz.
Bisa ngerubah rimba menjadi lebih baik.
Bukan nggak mungkin.
Bang Ustadz bisa gantiin almarhum Ustadz Sepuh.
Bahkan udah Ustadz bisa menjadi calon terkuat.
Di antara Ustadz Zainal dan si Pengki.
Iya, itu betul.
Betul banget tuh Bang Ustadz.
Ana harus lebih sabar dalam menghadapi.
Tentunya dengan menggunakan.